Selanjutnya, Menteri BUMN Erick Thohir telah memangkas 74 anak dan cucu usaha BUMN demi efisiensi.
Erick Thohir menyebut anak dan cucu usaha BUMN itu bak benalu di pohon.
Dalam rapat bersama DPR Kamis siang, Erick Thohir menyebut banyak anak dan cucu BUMN yang tidak dikelola dengan maksimal.
Puluhan perusahaan BUMN bernilai kecil itu dinilai menyedot keuangan dari BUMN yang besar dan stabil.
Erick juga meminta dukungan Komisi 6 untuk mengawal BUMN kecil agar berjalan efektif.
Hal itu penting agar tak ada lagi stigma BUMN mematikan perusahaan daerah.
Masih banyak sekarang anak cucu BUMN yang nilainya kecil-kecil.
Yang mohon maaf dikelola tidak maksimal.
Yang akhirnya ibarat ini holding, ini anak-anak cucu.
Semua nyedot terus, seperti benalu di pohon.
Kita ingin justru meminta daripada Komisi 6 mengawal.
Daripada pelepasan daripada BUMN-BUMN yang kecil ini.
Beberapa yang kecil ini kita akan petakan.
Kita kawal sama-sama, kita tender terbuka.
Jadi juga kita juga bisa menciptakan juga lapangan kerja baru dan pengusaha-pengusaha daerah baru.